Baliho wajah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo bersanding dengan Yenny Wahid terpasang di Pasuruan, Jawa Timur, bertuliskan Capres-Cawapres 2024.
Lain halnya di Semarang, baliho Ganjar terpasang di sejumlah titik dengan tulisan petugas partai harus nurut.
Satuan Polisi Pamong Praja Pasuruan, Jawa Timur mencopot baliho Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pada Jumat.
Dalam baliho di salah satu simpang jalan itu terlihat Ganjar berdampingan dengan Yenny Wahid serta tulisan Capres dan Cawapres 2024.
Kasatpol PP Kota Pasuruan menyebut penertiban itu dilakukan setelah pihaknya mendapat laporan.
Pemasangan baliho itu tidak diberi izin.
Reklame sendiri tidak izin, tempatnya pun sudah tidak ada perizinan, tidak diteruskan. Sehingga kami berkesimpulan ya sesuai ketentuan aturan, kami melakukan penertiban, mengamankan.
Baliho dengan wajah Ganjar pun terlihat di sejumlah titik di kota Semarang, Jawa Tengah.
Seperti di Jalan Erlangga, tak jauh dari gedung Pemprov Jateng.
Berbeda dengan yang di Pasuruan, dalam baliho itu terlihat wajah Ganjar mengenakan seragam partai, disertai logo partai dengan tulisan, "Petugas partai harus nurut, saya setuju."
Dikonfirmasi hal itu, Ganjar mengaku tidak tahu apa pun tentang baliho tersebut.
Ganjar meminta baliho untuk segera dicopot.
Karena dipasang tanpa izin.
Pihak Bawaslu Jateng menyatakan pemasangan baliho bukan pelanggaran kampanye.
Sebab meski saat ini sudah memasuki tahapan pemilu, peserta pemilu termasuk capres dan cawapres belum ditetapkan. Pihak-pihak tertentu yang kemudian memasang baliho berisi kalimat-kalimat tertentu, berisi foto bagi seseorang begitu.
Itu belum bisa disebut sebagai tindakan melakukan kampanye.
Baliho akhirnya dibuka pada Jumat oleh Satpol PP Kota Semarang.
Tim Liputan CNN Indonesia.